Ya, kita ke informasi lain kali ini mengenai kasus hukum yang menjerat Muhammad Rizieq Shihab di Arab Saudi.
Pemerintah Indonesia akan memberikan pendampingan kekonsuleran bagi Muhammad Rizieq Shihab.
Yang sempat diperiksa oleh kepolisian Kerajaan Arab Saudi.
Terkait keberadaan bendera yang mirip bendera ISIS yang ada di kediamannya.
Namun dalam sebuah video yang telah beredar, Rizieq Shihab justru menyatakan
Jika sumber permasalahan bukanlah dari pemerintah Arab Saudi.
Melainkan dari rezim yang ada di Indonesia.
Kementerian Luar Negeri membenarkan kabar pemimpin Front Pembela Islam atau FPI Muhammad Rizik Sihab.
Sempat diperiksa kepolisian Kerajaan Arab Saudi.
Pemeriksaan tersebut terkait laporan warga negara Saudi.
Yang melihat bendera diduga kelompok ISIS di kediaman Rizik di Mekah.
Juru bicara Kementerian Luar Negeri menginstruksikan KJRI.
Untuk memberikan pendampingan konsuler bagi semua WNI yang tersandung masalah hukum.
Termasuk Muhammad Rizik Sihab.
Kita mendapatkan informasi ada WNI.
Atas nama Muhammad Rizik Sihab yang menghadapi masalah hukum di sana.
Tentunya instruksi dari sini adalah meminta KJRI untuk melakukan.
Mengkonfirmasi informasi tersebut dan melakukan pemberian pendampingan.
Dan bantuan kekonsuleran untuk yang tadi saya katakan.
Memastikan agar hak hak hukumnya terlindungi.
Itulah yang tugas.
Di sana.
Dan itu yang telah diberikan kepada yang bersangkutan maupun kepada WNI lainnya.
Apabila mereka menghadapi masalah hukum.
Sementara itu, melalui sebuah video yang diunggah di internet,
Rizik Sihab memberikan konfirmasi jika tidak ada masalah antara dirinya dan pemerintah Arab Saudi.
Menurut Rizik, permasalahan justru disebabkan oleh pihak yang berkuasa di Indonesia.
Masalah datang bukan dari pemerintah Saudi, dari negeri kita yang memberi masukan-masukan lewat operasi intelijen hitam yang ingin menghancurkan kita. Pemerintah sini tidak ada masalah. Pemerintah sini baik-baik saja, enggak ada persoalan. Amr daulahnya di sini baik, mabahisnya baik, sultahnya baik, enggak.
Kita nggak pernah punya persoalan.
Hanya menjalankan tugas seperti ini. Nah tentu di sini kalang kabut tuh kalau dengar itu Syarifudin ada.
Teroris tinggal di sana. Ya.
pemerintah di sini baik baik saja
Aparat di sini. Apa betul ini teroris tinggal di sana?
Mereka selidiki.
Tahu, mereka tanya.
tidak kita tidak pernah punya persoalan
Intelijen ini dibantah anggota Komisi.

ya karena aku tidak ada aparat di sini
aku betul ini saya harus tinggal di sana
mereka sedikit mereka mau tahu mereka tanya
Di Arab Saudi.